Kita awali CNN Indonesia News Update hari ini dengan informasi tentang program vaksinasi nasional.
Meskipun sedang digalakan, tapi tidak bisa dipungkiri bahwa sejumlah pihak ini ada pula yang merasa tegang dan juga takut.
Dan untuk menghilangkan rasa tegang dan takut, vaksinasi di Rumah Sakit Jiwa Mataram diberikan fasilitas karaoke.
Petugas medis maupun penerima vaksin diberi kesempatan untuk dapat berkaraoke agar lebih rileks sebelum bisa divaksin.
riu selalu beri tangan
Tempat vaksinasi di Rumah Sakit Jiwa Mataram riuh dengan lantunan lagu.
Lagu-lagu tersebut dilantunkan oleh petugas vaksinasi di sela-sela kegiatannya pada hari Kamis.
Sejumlah peserta vaksinasi juga mendapatkan kesempatan untuk bisa bernyanyi di tempat tersebut, baik sebelum atau sesudah menjalani vaksinasi.
Tujuannya adalah untuk mengurangi ketegangan.
Dan menghindari ketakutan yang berlebihan dari penerima vaksin.
Menyediakan hiburan sedikit untuk teman-teman yang melakukan vaksinasi supaya tidak stres.
Dibikin rileks, dikasih karaoke, hiburan-hiburan sedikit untuk tidak mengurangi ketegangan yang lain-lain.
Seorang peserta vaksinasi mengaku sempat ketakutan saat menuju ke lokasi vaksin.
Tapi setelah mendengarkan lantunan musik, apalagi bisa ikut berkaraoke, membuat dirinya lebih nyaman dan rileks.
Nah, tapi karena ada nyanyian seperti ini, agak sedikit menurun rasa takut itu.
Dan saya rileks dengan adanya musik hiburan dari petugas ini.